Usai menangkap Taufik Bulaga alias Upik Lawanga di Lampung atas kasus terorisme pada akhir November lalu,
Tim Densus 88 Polri juga mengungkap bunker di Desa Sribawono, Kecamatan Waiseputih, Lampung Tengah.
Tim Mabes Polri dan Polda Lampung meninjau lokasi bunker di rumah buronan Jemaah Islamiyah Taufik Bulaga pada Sabtu yang berada di area dapur rumah tersebut.
Video yang diperoleh dari Kabid Humas Polda Lampung memperlihatkan sebuah rumah yang dikelilingi sawah merupakan tempat tinggal Upik Lawanga.
Menurut Kabid Humas Polda Lampung, Komisaris Besar Polisi Zahwani Pandra Arsyad menyatakan,
Bunker yang ditemukan disembunyikan dengan terpal hitam. Pintu masuk bunker pun berukuran 6 meter persegi dengan kedalaman 3 meter.
Diduga bunker tersebut digunakan untuk merakit senjata dan bahan peledak berdaya ledak tinggi.
Di antara yang sudah siap itu sudah dibuat karena memang sudah ada pemesannya, kemudian sudah sempat dibuat itu adalah senjata panjang.
Jenisnya senjata panjang dan juga diuji coba di dalam bunker tersebut.
Jadi memang di dalam bunker tersebut itu tempat persembunyian daripada barang-barang bukti, termasuk juga dalam aktivitas melakukan perakitan senjata api dan juga dalam merakit bom.